Bagaimana perasaanmu, Ratna?
Jauh lebih baik Datuk.
Terima kasih, Datuk.
Om, kayaknya ada tamu tuh.
Siapa yang bertamu jam segini?
Kenapa ayah tidak mengelak dan menjawab pertanyaanku tentang manusia harimau tadi?
Ayah sepertinya punya banyak rahasia.
Siapa itu, Bang?
Om.
Tante.
Dayun.
Ini aku.
Karina.
Bunda datang ke sini.
Iya, ya ampun Bunda, itu cuma sekali.
Tadi Bunda sempat datang ke kosan kamu.
Tapi ternyata di sana Ki Maung dan kamu tidak ada.
Taunya kamu ada di sini.
Saya bawa Alina dan juga Kimong ke sini agar Kimong bisa menjaga mereka juga.
Terima kasih banyak ya, Kak.
Itu ayah kamu masih banyak kerjaan di Palembang.
Karina.
Kak Wiwit, aku minta maaf ya aku baru berkunjung sekarang.
Sebenarnya dari dulu aku ingin sekali berkunjung ke sini.
Tapi Kak Mara.
Oh iya, Kak Mara.
Apa aku boleh untuk beberapa hari menginap di sini?

Pintu rumah kita selalu terbuka buat kamu, Karina.
Kan kita saudara.
Terima kasih ya, Kak.
Kamu langsung masuk saja ke dalam, Karina.
Kebetulan di luar jurisdiksi beliau.
Bunda istirahat di kamar Alina aja.
Ya udah, aku masuk ke dalam dulu ya, Kak.
Bunda nggak boleh oleh.
Jam segini setahu Bunda toko bedak sama lipstick itu masih tutup.
Saya langsung mau istirahat lagi deh ke kamar.
Ayah belum menjawab pertanyaan Kay tadi.
Apa benar ayah itu manusia harimau?
Hanya legenda.
hanya legenda aja
Terus bagaimana dengan teman Kay, Sakti?
Kayak pernah lihat kok kalau dia berubah jadi manusia harimau.
Itu adalah tugas kamu sebenarnya.
Kamu penasaran kan kenapa Sakti bisa berubah dirinya menjadi manusia harimau?
Itu adalah tugas kamu.
Tugas kamu untuk mencari tahu.
Setelah kamu mendapatkan informasinya.
Kamu pikirkan lagi dengan logika.
Itu adalah tugas kamu.
Gak akan menyerah.
Ayah pasti manusia harimau.
Badan Ratna perih dan panas digigit semut-semut di lubang tadi, Datu.
Kau tenang, Ratna.
Bagaimana perasaanmu, Ratna?
Jauh lebih baik Datuk.
Terima kasih, Datuk.
Apa di luar masih hujan batu panas itu, Datu?
Terlalu banyak jebakan di sekitar Gunung Nanoa ini.
Tadinya aku sempat ragu.
Memasuki gua ini.
Tapi setelah aku periksa,
Tampaknya gua ini cukup aman.
Kapan kita bisa kembali lagi ke Bukit Tunggal, Datuk?
Itu yang sedang aku pikirkan, Ratna.
Di sini masih banyak sekali jebakan yang sangat berbahaya.
Apa kita harus menunggu sampai siang?
Baru kita bergerak, Datuk.
Baik siang ataupun malam.
Bahaya akan selalu mengancam kita di mana-mana.
Dan satu hal lagi yang pasti.
Kita harus segera tinggalkan tempat ini.
Tapi kalau memang menurut Datu kita harus pergi malam ini juga, Ratna.
Kita harus segera meninggalkan pulau ini.
Karena tugas kita masih banyak.
Aku juga harus membereskan masalah Rajo Langit.
Masalah Rajo Langit.
Harus segera dikeluarkan dari kumayan.
Karena kalau tidak,
Bahaya akan selalu mengancam dia di sana.
Tunggu apa lagi, Datu?
Kita pergi dari sini sekarang.
Keadaan kau sudah semakin baik.
Datuk menyebut nama Raja Langit.
Dan rasanya semangat hidup Ratna kembali lagi, Datuk.

Kami. Aku tidak akan membunuh kalian.
Kalau kalian mau menunjukkan jalan keluar.